Atas nama kemanusiaan, kelompok mahasiswa dan masyarakat dari berbagai daerah terus
Berdatangan menyerahkan donasi ke posko gabungan Aremania di gedung KNPI Kota Malang. Donasi ini
Sebelumnya dikumpulkan dari lingkungan di dalam kampus serta warga sekitar. Terkumpulnya untuk
Terkumpul sekitar 33 juta. Dan untuk yang kita salurkan ke teman-teman Aremania sekitar 20.
Juta dan 10 jutanya untuk korban yang berkuliah di UMM itu sendiri. Korban yang
Di Kanjuruhan, supporter juga. Kan mungkin hanya sedikit dari kami, cuma ya harapannya adalah untuk memang juga.
Membantu para korban dan juga dikonfirmasi oleh pihak dari panitia juga untuk disalurkan kepada.
Mengalami cacat permanen, mengalami luka-luka dan sebagainya. Ya.
Hingga Minggu sore, donasi yang terkumpul lebih dari 151 juta rupiah. Donasi selanjutnya akan
Disalurkan kepada korban tragedi Kanjuruhan. Kalau kita harus tepat sasaran, kita butuh by data. By data.
Ini terus akan kita olah, tentunya dengan secepatnya. Kita tidak mungkin mau menyimpan.
Atau memendam yang.
Notabene dana ini yang sudah diserahkan kepada kita untuk berlama-lama tetap. Makanya ini kita.
Hari-hari konsolidasi untuk yang mana sekarang ini yang kita ambil langkahnya untuk penyaluran.
Dana yang memang benar-benar tepat yang kita tuju. Jumlah korban yang meninggal dunia pada
Tragedi Kanjuruhan sebanyak 131 orang dan yang mengalami luka sebanyak 47 orang. Data
Sementara ini dikumpulkan tim gabungan Aremania hingga Minggu. Kanza Tamarindora, Miki Peresia,
Malang, Jawa Timur.